Paman, kenapa Gentongnya berteriak kesakitan? Aku takut.
Siapa kalian? Kenapa mengganggu kami?
Sebaiknya kalian pergi sebelum Bahadur datang dan mengutuk kalian.
Dukun Bahadur. Siapa dia?
Dia si dukun pahit lidah. Setiap kutukannya selalu jadi kenyataan.
Sebaiknya kalian segera pergi sebelum terlambat.
Bahadur datang, Bahadur datang. Dukun si pahit lidah sudah datang.
Semua dalam bahaya.
Beraninya kamu masuk ke rumahku tanpa izin.
Kami telah lancang masuk rumah paman.
Kami hanya menumpang untuk beristirahat, Pak.
Dan jika kalau paman tidak berkenan.
Ayahanda, lebih baik.
Sekarang kita pergi dari sini.
Kamu sudah datang seenaknya.
Maka pergi pun tidak bisa seenak.
Kamu sudah datang mengantarkan nyawa ke tempatku.
Astagfirullahaladzim.
Hei, akulah lawanmu.
Inilah akhir kisah hidupmu, Siliwangi.
Jangan lukai Paman.
Basudewi, jangan mendekat.
Menjauhlah dari sini.
Dan juga kau.
Putraku, apakah kau mendengar ada yang memanggil kita?
Aku sudah menjalankan tugasku.
Sekarang waktunya kalian.
Menjalani apa yang menjadi tugas kalian.
Dan aku peringatkan kepada kalian.
Jangan sampai gagal.
Dan jangan ada kebohongan lagi.
Tenanglah wanita bertopeng.
Yang kau minta adalah hal yang mudah.
Kian Santang akan mati dengan sendirinya.
Melalui Ibunda Subang Larang.
Pegang janji. Kalau begitu.
Kita sudahi percakapan.
Tuhan, tolong sembuhkanlah.
sedangkan saat ini
Kau tidak akan.
Sanggup melawanku.
Aku
hahaha kau tidak sanggup rawat
Ugh.
Aku harus segera menolongnya.
Aku harus segera mengakhiri pertarungan ini.
Dan menolong ayahandaku.
Raka, kau sudah sembuh, Raka.
Kau boleh bersenang-senang untuk saat ini.
Tapi apa yang aku lakukan?
Suatu saat nanti.
Aku akan meminta imbalan.
Atas kebaikan yang sudah aku lakukan pada.
Aku akan memberikan apa pun untuk dirimu.
Aku akan pegang janjimu itu.
Sekali dayung, dua pulau terlewati.
Yunda Subanglarang beserta putra-putrinya akan hancur.
Dan juga Yunda Ambedkasi pun akan hancur.
Dan kita akan segera menguasai Pajajaran.
Tanpa ada yang mengganggu lagi.
Hahaha.
dan lebih baik berpijak
Siliwangi.
Beraninya kau menggangguku.